Sementara itu Muhammad Rizik Syihab mengaku siap jika penyidik Polda Metro Jaya langsung menahannya.
Tim kuasa hukum telah menyiapkan langkah pembelaan dan akan mengajukan pra-peradilan terhadap status tersangka yang disandang oleh pimpinan Front Pembela Islam tersebut.
Hal ini disampaikan tim kuasa hukum Muhammad Rizieq Shihab saat tiba di Polda Metro Jaya.
Rizik Syihab kini masih menjalani pemeriksaan oleh penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum.
Dan ia diperiksa terkait kasus kerumunan di masa pandemi COVID-19 yang terjadi di dua lokasi berbeda.
Yang pertama di kawasan Petamburan, Jakarta Pusat dan juga di Tebet, Jakarta Selatan.
Beliau siap dengan segala kemungkinan karena seorang pejuang memang harus begitu. Kalau memang dilakukan penahanan akan siap gitu ya Bang ya? Iya, karena kan kita sudah paparkan dari tim kuasa hukum terkait.
160 itu. Sempat muncul rumor semalam, sudah ada penangkapan, itu benar nggak? Enggak benar. Mungkin kita akan ajukan pra-peradilan. Sejumlah petugas kepolisian dan TNI bersenjata lengkap terlihat tengah menjaga ketat di gerbang Polda Metro Jaya.
Jalan Gatot Subroto, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan pada Sabtu siang.
Selain melakukan penjagaan baik di luar maupun di dalam,
Petugas juga melakukan pengecekan terhadap para pengendara yang ingin masuk ke area Polda Metro Jaya.
Sementara itu di halaman Polda Metro Jaya ada 3 kendaraan roda 4 yang

Diperbolehkan masuk oleh petugas kepolisian.
Saat ini situasi arus lalu lintas di depan Polda Metro Jaya.
Yakni di Jalan Gatot Subroto menuju Slipi maupun dari arah Slipi.
Menuju Pancoran, baik di jalur tol maupun di luar jalur tol.
Terpantau ramai lancar.